Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Muhammad Rizata di kawasan Ancol, Jakarta.
Zata, selamat siang. Bagaimana antusiasme warga yang mengikuti mudik gratis ini?
Ya, selamat siang juga Aldi.
Aldi, untuk memperingati Hari Natal tahun 2017 dan juga tahun baru 2018.
Pihak dari Kementerian Perhubungan dan juga Jasa Raharja untuk pertama kali menyelenggarakan mudik gratis Natal 2017 dan juga Tahun Baru 2018.
Dan mudik Natal ini diperuntukkan kepada warga-warga yang berdomisil di Jakarta, Bogor, Depok, Bekasi, dan juga Tangerang atau yang biasa kita sebut Jabotabek.
Ketiga tujuan kota di Jawa Tengah, yakni Semarang, Jogja, dan juga Solo.
Dan tepat pada tanggal 23 Desember kali ini, hari Sabtu ini, tadi pagi, tepat pada pukul 8.50 pagi.
Sebanyak 490 pemudik telah berangkat ke tiga kota tujuan.
Dari 2.500 kuota yang telah disiapkan oleh Kementerian Perhubungan dan juga Jasa Raharja, 270.
Pemudik berangkat ke Solo, 48 pemudik berangkat ke Semarang, dan juga 172 pemudik berangkat ke Yogyakarta.
Dan misalkan Aldi, kita berbicara tentang bagaimana sih proses registrasi dari mudik gratis ini.
Pertama, registrasi itu dibuka pada tanggal 11 sampai dengan 20 Desember kemarin.
Pihak Kementerian Perhubungan melakukan registrasi.
Dengan registrasi login atau register di mudikgratis.dephub.go.id.
Dan setelah proses registrasi telah dilakukan di website online tersebut,
Para pemudik ini harus melakukan proses verifikasi.
Dengan membawa SIM, KTP, STNK, dan juga kartu keluarga.
Dan juga jangan lupa satu lembar fotokopian pada masing-masing surat tersebut.
Setelah proses dari verifikasi itu selesai.
Akan mendapat konfirmasi dari Kementerian Perhubungan.
Untuk nantinya mendapatkan konfirmasi keberangkatan yang diberangkatkan pada 23 Desember, maksud saya 23 Desember kali ini di lapangan parkir di Ancol.
Dan juga pihak dari Kementerian Perhubungan telah memberitahu tujuan dari mudik gratis ini adalah.
Pertama adalah untuk memberikan fasilitas mudik gratis kepada warga-warga Indonesia.
Dan juga yang kedua, untuk menekan potensi.
Terjadi kecelakaan karena terlalu banyak kecelakaan yang disebabkan oleh pengendara yang melakukan mudik dengan kendaraan roda 2 atau dengan sepeda motor.
Dan ke depannya Kementerian Perhubungan dan juga Jasa Raharja akan rutin menyelenggarakan mudik gratis pada Natal dan Tahun Baru di tahun-tahun berikutnya.
Baik, Muhammad Rizata melaporkan dari kawasan Ancol, Jakarta untuk mudik gratis.
Ini bisa jadi alternatif untuk mengurai kemacetan juga.
Terima kasih, Zata.